Dinas Pemadam Kebakaran Kabupaten Bekasi mengevakuasi dua ekor ular kobra di salah satu pabrik di Bekasi, Jawa Barat.
Dinas Pemadam Kebakaran mencatat sedikitnya 9 ekor ular berhasil dievakuasi regu pemadam kebakaran dalam beberapa hari terakhir.
Dalam video dokumentasi milik Dinas Pemadam Kebakaran, regu penyelamat mengevakuasi ular kobra dari ruang produksi kawasan industri Jababeka, Pasir Gombong, Bekasi, Jawa Barat.
Petugas berhasil mengevakuasi dua anak ular kobra dengan panjang 25 cm dan sebesar kelingking.
Kawanan anak kobra yang tersebar di kawasan pabrik dinilai sangat meresahkan karyawan.
Dua anak kobra yang berhasil diamankan nantinya akan diserahkan ke komunitas pecinta reptil.
Peningkatan laporan evakuasi ular kobra terjadi sejak 3 bulan terakhir, terutama pada Desember saat memasuki musim hujan.
Diduga ular keluar dari sarangnya setelah habitatnya tergenang air hujan.
Masyarakat diimbau untuk melapor ke Dinas Pemadam Kebakaran saat menemukan ular kobra.
Dinas Pemadam Kebakaran salah satunya mempunyai tugas, kita punya tim rescue yang menerima beberapa laporan dari masyarakat.
Dan untuk 3 bulan ini kurang lebih kita sudah menerima sekitar ada.
Masyarakat di antaranya adalah ular yang berada di tempat kediaman.
Dan kemarin kita pun sudah menangani ular kobra yang ada di kawasan industri Jababeka.
Sebelumnya pada Rabu lalu, warga Cakung Barat, Cakung, Jakarta Timur digegerkan dengan penemuan 8 anak ular kobra.
Yang bersarang di halaman rumah.

Terkait dengan beberapa kasus terakhir ini adanya temuan ular kobra, terutama anak ular kobra di sejumlah daerah.
Tidak hanya di Citayam tapi juga di Bekasi dan kawasan lain.
Sebenarnya fenomena alam apa Pak yang bisa Anda informasikan terkait hal ini?
Oke, selamat pagi Mbak Peggy dan Mas Yuda.
Jadi fenomena ini adalah memang fenomena alami ya.
Karena di awal musim penghujan itu adalah musim di mana telur-telur ular, khususnya telur ular kobra ini menetas.
Jadi memang musimnya ini adalah musim anak-anakan ular itu menetas.
Nggak terjadi pada semua, hampir semua ular ya.
Kalau kobra ini kan masalahnya habitatnya itu di lahan terbuka ya.
Daerah persawahan, pekarangan gitu ya.
Bahkan sekitar rumah pun juga ada gitu.
Kemudian mereka juga aktif mencari mangsa seperti tikus.
Nah, mangsa-mangsa ini kan ada di sekitar kita.
Sehingga overlap habitat dengan manusia itu cukup tinggi.
Iya, Mas, tadi Anda katakan overlap habitat ular dan manusia itu cukup tinggi.
Dalam artian tadi dibuktikan dengan banyak ular yang ditemukan di permukiman warga.
Apakah ini sesuatu hal yang lumrah ataukah harus diantisipasi oleh warga?
Kalau dalam kita lihat dari siklus biologinya, ini hal yang lumrah.
Karena ini akan tahunan. Ya.
Kemudian yang kedua, karena jenis ular ini adalah ular yang berbisa, ya harus ada antisipasi.
Pencegahan terhadap ular itu biar tidak bersarang atau masuk ke rumah.
Ya, caranya dengan apa?
Caranya bisa dilakukan dengan rumah itu harus kondisi bersih ya.
Tiap hari dipel dengan bau-bauan yang menyengat.
Karena ular itu tidak suka dengan bau-bauan yang menyengat.
Seperti kapur barus dan lain sebagainya.
Tidak ada tumpukan-tumpukan barang-barang bekas di rumah atau di sekitar pekarangan.
Karena itu akan menyediakan habitat yang cukup bagus untuk ular untuk meletakkan telur dan bersembunyi.
Dan yang ketiga, kita tidak meninggalkan sampah ya.
Sampah bekas makanan di dapur.
Ya, karena itu mengundang tikus.
Nah, inilah yang mengundang ular juga masuk ke rumah.
Itu untuk penjagaan itu.
Jadi kita memang harus cukup aware terhadap fenomena ini.
Karena ini adalah dari sononya kita juga sudah hidup berdampingan dengan ular-ular seperti ini.
Ya, Pak Amir, tadi Anda juga sudah menyebut ada beberapa cara untuk mencegah dan juga antisipasi.
Agar lingkungan kita bisa terbebas dari ular-ular ini, Pak?
Yang pertama kita harus sadar dulu ya bahwa kobra itu kan hidup di persawahan ya.
Jadi kalau rumah kita itu memang di tengah-tengah sawah atau mungkin pabrik juga berada di tengah-tengah sawah gitu ya.
Itu resikonya memang ada di situ.
Nah, yang kedua tadi saya sebutkan bahwa kondisi rumah, kondisi tempat itu harus bersih.
Bersih dalam arti gini.
Ular itu kan tidak suka dengan bau-bauan.
Itu yang paling jelas.
Jadi bau-bauannya menyengat seperti bau pembersih lantai, bau kapur barus.
Nah, kalau rumah kita itu kondisinya seperti itu terus, ya ular itu akan menghindar.
Kemudian tidak ada mangsa yang ada di rumah.
Mangsa utama kobra itu adalah tikus.
Kemudian tokek dan lain sebagainya.
Kalau hewan-hewan itu tidak ada bersarang di rumah kita, ya ulat juga akan menghindari itu.
Terus yang ketiga.
Antisipasi aja ketika musim-musim di awal musim-musim penghujan seperti itu ya, seperti ini ya kondisi sekarang.
Di mana telur-telur ular menetas, kita usahakan intensitas dalam melakukan aktivitas pembersihan rumah, pekarangan, itu juga harus lebih tinggi dibanding yang sebelumnya.
Karena itu akan menjadi jumlah anakan kobra itu akan bertambah di musim-musim seperti ini. Gitu.
Nah, ular itu kan masalahnya kobra itu begitu bertelur ya, kemudian telurnya kan ditinggalkan sama induknya.
Itu sudah periode inkubasinya itu antara 3 sampai 4 bulan.
Jadi induk itu sudah bertelur mungkin 3 sampai 4 bulan yang lalu.
Kemudian pada saat ini baru pada menetas gitu ya.
Nah, ketika menetas, ular itu kan menyebar ke mana-mana.
Nah, kalau sarangnya itu berada di sekitar pekarangan, sekitar pabrik dan lain sebagainya, ular akan mencari, menyebar secara random ke mana-mana itu.
Nah, ini penyebabnya seperti itu.
Ya, Pak Amir.
atau juga pengguna garam
atau juga pengguna garam
Garam.
Atau juga pengasapan untuk mencegah adanya ular-ular ini, Pak?
Apakah ini adalah solusi yang efektif, Pak?
Saya pikir untuk garam tidak efektif ya.
Mau garam, mau hijau gitu ya.
Pengasapan ini bukan seperti demam berdarah gitu ya.
Tapi yang paling efektif itu adalah saya pikir bau-bauan tadi.
Kalau pengasapan itu dirasa seperti.
Saya pikir pengasapan juga tidak tepat juga gitu.
karena ular ini kan sebenarnya berada pada tempat tempat yang tidak terlalu terlalu terlalu terlalu terlalu terlalu terlalu terlalu
Pada tempat-tempat yang tersembunyi ya.
Dia merasa di lubang.
Dia bukan berada di tempat yang terekspos.
Beda dengan nyamuk gitu ya.
Dan dia tidak terbang ya.
Jadi lebih baik memang ya tadi wangi-wangian yang menyengat, kemudian apa namanya.
Kondisi bersih itu sudah cukup.
Dan yang perlu diketahui juga bahwa kita tidak perlu panik ya.
Karena kalaupun skenario terburuk ada kasus gigitan ular.
Kobra ini sudah ada anti bisanya gitu ya.
Apa namanya, ketersediaan.
Devisa juga sudah ada. Pemerintah.
Sudah ada untuk apa namanya.
Amir Hamidi selaku pakar dari.
Atas perbincangan pagi hari ini. Sangat